Pembangunan infrastruktur menjadi salah satu fokus utama yang dilakukan pemerintah saat ini.
Pembangunan pun tidak hanya berfokus pada kota besar, namun juga dilakukan di perbatasan Indonesia dengan negara tetangga.
Seperti inilah wajah perbatasan Indonesia dengan Timor Leste di pos lintas batas negara Wini, Kabupaten Timor Tengah Utara, Nusa Tenggara Timur.
Sejak dibangun pada 2016 lalu, PLBN Wini menjadi lebih megah jika dibandingkan sebelumnya.
Berbagai fasilitas penunjang seperti pos jaga, kantor imigrasi, serta bea cukai diperbesar untuk kemudahan pelayanan masyarakat.
Keamanan pun menjadi salah satu aspek yang diutamakan.
Maklum, daerah perbatasan rawan akan tindakan penyelundupan.
Ketika memasuki PLBN Wini, warga akan diperiksa kelengkapan dokumen seperti paspor dan surat lainnya.
Jika membawa barang dalam jumlah besar.
Barang akan diperiksa melalui X-ray dan diperiksa secara manual.
Kemudian warga diperiksa kembali di kantor imigrasi dan baru diperbolehkan menyeberang ke Timor Leste.
Oh, sangat jauh berbeda, Pak.
Jadi kalau dulu itu untuk kami melintas itu perlu banyak pos untuk kita melapor dari pos ke pos ke pos.
Kalau untuk sekarang sudah terpadu, jadi lebih mudah pelayanannya.
Namun, belum semua perbatasan memiliki
Salah satunya PLBN Napan di Kabupaten Timur Tengah Utara, Nusa Tenggara Timur.
Napan merupakan satu dari 4 PLBN yang berada di Kabupaten Timor Tengah Utara.
Jauh berbeda dengan PLBN Wini, di Napan hanya ada pos kecil untuk penjagaan.
Di sini masyarakat yang ingin melintas ke Timor Leste atau sebaliknya
Akan diperiksa secara manual baik barang bawaan maupun pemeriksaan dokumen.
Kondisi ini tentu tidak ideal, mengingat di daerah Napan banyak jalur tikus untuk menuju Indonesia.
Hal inilah yang sering dimanfaatkan untuk melakukan penyelundupan.
Secara real jumlah personil kita masih sangat terbatas, yaitu sekitar 400.
Sedangkan seharusnya itu.
Nah, ini memang menjadi kendala bagi kami.
Tetapi dengan kondisi yang minim itu, kita upayakan keberadaan anggota di perbatasan ini betul-betul optimal.
Dengan menggandeng stakeholder yang ada.
Minimnya infrastruktur di perbatasan membuat penyelundupan barang serta perlintasan ilegal marak terjadi.
Di belakang saya ini bisa dilihat itu merupakan perbatasan Indonesia dengan Timor Leste.
Nah, garis inilah yang membatasi Indonesia dengan Timor Leste.
Ketika saya melewati garis ini, saat ini saya sudah berada di Timor Leste.
Dan memang hanya garis inilah yang membatasi.
Ini merupakan perbatasan Napam, satu dari empat perbatasan Indonesia dengan Timor Leste.
Yang ada di Kabupaten.
Timur Tengah Utara, Nusa Tenggara Timur.
Franky Wijaya, Nusa Tenggara Timur.